Lalu bagaimana kondisi terkini dari lokasi unjuk rasa 2 tahun pemerintahan Jokowi JK?
Kita sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia, sudah ada Edo Ekariski di depan Kompleks Istana Kepresidenan Jakarta.
Halo Edo, saya lihat di belakang Anda sudah relatif lengang atau justru bahkan apakah masih berlangsung demonstrasi atau memang sedang beristirahat mungkin?
pertama terkait dengan mafia pembakaran hutan dan lahan
Atau katakan menganalisa sedikit terkait dengan lima tuntutan ini. Pertama, terkait dengan mafia pembakaran hutan dan lahan. Terkait dengan hal ini bisa dikatakan dalam 2 tahun terakhir proses kebakaran hutan dan lahan ini memang merupakan salah satu permasalahan di tubuh pemerintahan Jokowi JK.
Yang belum mendapatkan hasil atau penuntasan yang bisa dikatakan memuaskan bagi masyarakat Indonesia.
Alhasil memang dikeluarkannya tuntutan ini memang akibat adanya ketidakpuasan atas proses penyelesaian pembakaran lahan yang terjadi.
Khususnya di wilayah Kalimantan dan juga Sumatera.
Sementara terkait dengan masalah reklamasi di Teluk Benoa dan Teluk Jakarta.
Ini juga bisa dikatakan menjadi isu atau permasalahan yang juga turut melibatkan pemerintah pusat.
Walaupun memang khusus di reklamasi Teluk Jakarta ini memang sangat menyeret masalah terkait dengan Pemprov DKI Jakarta saat ini.
Lalu terkait dengan teks amnesti.
Salah satu program unggulan dari pemerintahan Jokowi JK ini juga ternyata masih dikatakan tanda kutip.
Dianggap dipesimiskan seperti itu oleh beberapa kalangan terkait memang ada anggapan hal ini tidak pro rakyat.
Meskipun Presiden berkali-kali memberikan keterangan bahwa program tax amnesty ini adalah untuk dalam rangka reformasi dunia perpajakan di Indonesia.
Lalu terkait dengan izin konslet dan juga ada permasalahan hukum kebiri yang sempat beberapa bulan lalu memang menjadi perbincangan yang cukup hangat di kalangan publik.
Terkait memang begitu maraknya terjadinya.
Kasus kejahatan seksual khususnya terhadap anak.
Nah, sejauh ini Hera, lima tuntutan itulah yang memang menjadi hal yang disuarakan.
Baik oleh dari organisasi mana pun, dari kampus mana pun dan aliansi demonstran yang datang ke depan kompleks Istana Merdeka.
Dan sejauh ini kemungkinan besar tadi saya mendapatkan informasi ada masa tambahan yang datang dari arah depan Jalan Medan Merdeka Utara.
Namun sejauh ini mereka belum datang dan tadi pihak kepolisian memang sudah bergegas.
Memecah pasukannya, yang satu berjaga di Medan Merdeka Barat dan yang satu untuk menahan di kawasan Medan Merdeka Utara.
Dan sejauh ini diperkirakan oleh pihak kepolisian ada sekitar hampir 1.000 ataupun 900 mahasiswa.
Dan sementara itu Hera, saya ingin menginformasikan di sini ada sedikit gesekan yang terjadi antara pihak kepolisian dengan mahasiswa yang berdemonstrasi.
Dan terjadi sedikit gesekan di sini, Hera.
Ya, polisi tengah mengamankan mahasiswa yang diduga menjadi provokator dan.
Situasi yang cukup menegangkan antara pihak kepolisian.
Seperti ada sedikit kesalahpahaman antara mahasiswa yang berdemonstrasi.
Ya, bisa saya dari umbul-umbul yang keluar atau yang ditunjukkan oleh para mahasiswa ini adalah berasal dari organisasi Cipayung.
Mahasiswa, yaitu Pergerakan Mahasiswa Islam Indonesia atau PMI dan Himpunan Mahasiswa Islam Indonesia.
Yaitu HMI, dua organisasi Cipayung ini memang juga turut ikut serta dalam demonstrasi mahasiswa.
Yang terlibat dalam demonstrasi dalam rangka 2 tahun kepemimpinan Jokowi JK.
Ya, ini ada protes dari jajaran pihak mahasiswa sendiri pada pihak kepolisian yang memprotes aksi pihak kepolisian yang tadi sempat mendatangi para mahasiswa untuk mengamankan aksi demonstrasi.
Yang sebenarnya dalam waktu belakangan beberapa menit terakhir ini sudah cukup meredah karena memang para mahasiswa tengah beristirahat.
Setelah mengumandangkan adzan asar dan situasi kembali menegang, dan ini adalah kembali datang mahasiswa yang Buat barikade. Tadinya polisi nggak buat barikade, sekarang buat barikade. datang Dari kawasan Jalan Medan Merdeka Utara atau tepatnya dari dalam kompleks Monumen Nasional.
Ini dia masih terjadi Hera, pihak kepolisian yang terjadi gesekan atau kesalahpahaman bisa dikatakan seperti ini.
Antara mahasiswa dengan juga pihak kepolisian yang berjaga sejak pagi hari tadi. Ya.
Belum jelas sebenarnya apa yang gesekan seperti apa atau apa yang memicu adanya kesalahpahaman ini antara mahasiswa dengan pihak kepolisian yang berjaga di sini.
Membuat suasana kembali memanas di sini antara pihak kepolisian dan juga mahasiswa yang melakukan aksi demonstrasi di sini.
Mahasiswa terus memajukan barisannya.
Masih terus terjadi, Hera.
Saya informasikan saat ini pihak kepolisian berusaha untuk meredam situasi.
oke edo saya melihat bahwa tadi
Meredam situasi dan para mahasiswa.
Minta agar pihak kepolisian mendampingi mereka dalam melakukan aksi demonstrasi.
Ya, Edo, tadinya saya tidak melihat pihak kepolisian.
Sejak tadi pagi tadi Hera memang demonstrasi berjalan lancar hingga terjadi gesekan kecil, insiden kecil yang melibatkan antara pihak kepolisian dengan mahasiswa yang berasal dari dua organisasi.
Payung mahasiswa yang cukup besar di Indonesia yang juga melakukan aksi demonstrasi. Itu ada kesalahpahaman pada saat proses penjagaan yang dilakukan oleh pihak kepolisian.
Dan saat mahasiswa tengah memajukan barisannya.
Saat ini saya coba ingin mencari pihak kepolisian yang bisa menjelaskan.
Dan saat ini proses rekonsiliasi antara pihak kepolisian dan juga para mahasiswa masih terus dilakukan.
Namun belum nampak saya melihat bisa ada salah satu katakanlah pihak kepolisian yang
Bisa menjelaskan terjadi gesekan ini.
Baik, sedikit sebentar.
Pak, sedikit Pak, mungkin bisa cerita Pak Haryono.
Oh, siap, baik, baik.
Tadi ada terjadi apa?
Belum ada pihak kepolisian yang ingin memberikan keterangan terkait dengan adanya gesekan yang sempat terjadi tadi.
Dan saat ini situasi masih coba terus diredam.
Oleh pihak kepolisian dan pihak kepolisian berusaha untuk majukan barisan untuk mengamankan agar para mahasiswa tidak kembali maju dan menghindari atau mengurangi gesekan yang terjadi antara para mahasiswa dan pihak kepolisian.
Jadi situasi sudah mulai kembali mencair, Hera, dan demikian, Hera.
Ya Edo, posisi Anda sebaiknya memang dipastikan Anda dan tim harus aman dulu terlebih dahulu.
Tapi memang menarik bahwa 4 dari 5 poin tersebut tampaknya adalah dari segi ekonomi.
Awareness sudah muncul ya bahwa sisi ekonomi itu adalah salah satu yang penting.
Kita masih melihat barikade sudah dilakukan dan mahasiswa sudah kembali mundur.
Terima kasih Edo Ekariski.
Melaporkan dari Jakarta.